Ya, pemirsa, waspadalah karena ancaman begal terus menghantui. Saat ini tengah viral seorang kakek penjual bakso menjadi korban 4 orang begal dan dibuang ke kubangan lumpur.
Tak hanya kakek, di tempat lain seorang siswa SMK harus pasrah kepalanya terluka karena dibegal saat dirinya hendak pulang sekolah.
Warga Dusun Temayang, Desa Rias, Kecamatan Toboali, Kabupaten Bangka Selatan, Selasa pagi dihebohkan penemuan seorang kakek yang berada dalam kubangan lumpur sungai dengan posisi tangan terikat.
Kakek 55 tahun bernama Sumarno ini adalah seorang penjual bakso yang menjadi korban pembegalan sekelompok orang yang bersenjata api.
Peristiwa nahas itu terjadi saat korban hendak pergi ke pasar saat subuh hari.
Korban diberhentikan empat orang bersenjata dan harus rela uangnya dirampas. Korban yang telah diikat.
kakek lima puluh lima tahun bernama sumarno ini adalah seorang penjual baso yang berhentikan
kakek lima puluh lima tahun bernama sumarno ini adalah seorang penjual baso yang berhentikan

kakek lima puluh lima tahun bernama sumarno ini adalah seorang penjual baso yang berhentikan
kakek lima puluh lima tahun bernama sumarno ini adalah seorang penjual baso yang berhentikan